Setelah menjalani uji coba sejak Jumat malam, pagi ini Simpang Susun Semanggi kembali dapat dilintasi kendaraan umum.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Marsha Anastasia di sana.
Ya, selamat pagi Marsha.
Marsha, sebenarnya kalau kita berbicara mengenai solusi yang dihadirkan Simpang Susun Semanggi ini,
Sebenarnya seberapa besar sih kemacetan yang dapat diatasi pada pagi hari ini setelah adanya Simpang Susun Semanggi ini beroperasi?
Ya, Puspa dan Alfian, memang pasca dioperasikan uji coba untuk uji coba pada hari Jumat 28 Juli.
2017 yang lalu oleh Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat, lalu juga ada Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan juga ada Menteri BUMN Rini Sumarno.
Suasana hari ini bisa dilihat betul sekali.
Tadi menurut Puspa dari Waze memang terlihat belum ada kepadatan dan di sini bisa dilihat sama sekali belum ada kepadatan.
Walaupun suasana masih ramai lancar.
Dan untuk di depan saya ini adalah jalur yang dari Sudirman menuju ke pusat kota, yaitu menuju ke Bendungan Hilir dan ke Bundaran HI.
Dan tadi jalur ini sudah dibuka sejak pukul sekitar 6.
Pagi dan sampai sekarang masih ramai lancar.
Dan memang yang masih diperbolehkan masuk adalah kendaraan pribadi roda 4 dan juga bis berukuran sedang seperti Kopaja ataupun Metro Mini.
Dan bisa dilihat di situ ada rambu-rambu yang memang tidak diperbolehkan untuk kendaraan lain selain yang tadi saya sebutkan untuk masuk ke dalam jalur ini.
Dan juga diprediksikan memang jalur di Bundaran HI.
Menuju pusat kota, maksud saya di jalur Cawang menuju Bundaran HI ini diprediksikan akan lebih tinggi dibandingkan dengan jalur satunya lagi.
Yang dari arah Tomang ke Slipi menuju ke Blok M.
Karena memang jalur dari Cawang ini menuju ke pusat kota yang lebih banyak jumlah kendaraan yang akan masuk ke dalam jalur tersebut.
Dan memang untuk uji coba ini diprediksikan.
Namun kita akan melihat nantinya apakah memang jalur ini, walaupun saya belum bisa melihat, memprediksikan karena memang belum ada kemacetan sama sekali.
Dan belum ada perbedaan antara jalur yang di atas Simpang Semanggi ini dengan jalur arteri yang ada di bawah ini.
Dan memang untuk uji coba sendiri akan dilakukan hingga tanggal 16.
Agustus nanti dan akan dilakukan peresmian oleh Presiden RI Joko Widodo pada tanggal 17 Agustus pada hari kemerdekaan nanti.
Puspa dan Alfian, kita masih menunggu nantinya seperti apa di sini.
Apakah memang akan ada pengurangan dari kemacetan dengan hadirnya Simpang Semanggi ini?
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih Marsha Anastasia, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari Jakarta.